Eyang, ini aku beliin bubur buat Eyang sama Mama.
Dimakan ya, mumpung hangat.
Nanti kalau dingin nggak enak.
Jadi kamu pergi pagi-pagi buat kerja.
Terus beliin Eyang sama Mama bubur.
Iya, Eyang. Eyang jangan sedih ya.
Nanti aku juga ikutan sedih deh.
Lepasin aku. Lepas.
Gak usah ikutin aku.
Nggak mau jadi teman kamu lagi.
Aku juga benar-benar nggak tahu.
Aku mau kita tetap temenan.
Maafin aku, Indra.
Intan maafin aku, Intan.
Berarti tadi aku cuma mimpi.
Tapi gimana beneran terjadi sesuatu sama Intan?
Karena kemarin aku marah sama Intan.
Oma nggak akan membiarkan kamu ketemu dengan tukang gorengan itu.
Oma, aku harus ke rumah Intan, Oma. Aku harus ngomong sama dia.
Oma bilang enggak, ya enggak. Kamu di rumah aja.
Oma kenapa sih jahat banget? Tiara temenan sama Intan aja nggak boleh.
Mai, kamu jangan coba.
Coba membawa Tiara ketemu sama tukang gorengan itu.
Mama kenapa sih kok benci banget sama Intan?
Selama ini Tiara dan Intan main gak kenapa-napa, baik-baik aja.
Maya, kamu jangan membangkang ya.
Itu sama juga kamu ngajarin Tiara membangkang sama omanya.
Kamu tenang ya, Nak, ya. Nanti saat pergi ke sekolah.
Kita ke rumah Intan. Kita jemput dia sekalian anterin ke sekolah.
Ya. Habis itu kamu siap-siap ya. Ayo sekarang kita siap-siap ke kamar yuk.
Eyang, ini aku beliin bubur buat Eyang sama Mama.
Dimakan ya, mumpung hangat. Nanti kalau dingin nggak enak.
Jadi kamu pergi pagi-pagi buat kerja, terus beliin.
Eyang sama Mama bubur. Iya, Eyang.

Enggak kok, Eyang. Aku seneng kok bantuin.
Eyang.
Sekarang kamu siap-siap sekolah ya.
Kamu udah berapa hari ini gak sekolah? Kamu harus sekolah.
Eyang, tapi nanti kalau aku sekolah siapa yang ngurusin mama?
Kamu gak usah khawatir. Kan ada Eyang, Eyang bisa jagain Mama.
Aku nggak mau sekolah, Eyang. Aku mau kerja terus kumpulin uang.
Biar kita bisa ngontrak rumah.
Yuk, mau.
Masuk mobil tante yuk. Ayo.
Boleh dong Oma ngantarin cucunya ke sekolah?
Ikut.
HP ada ke bawah.
Tiara, nanti kita ketemu Intan di sekolah ya. Belum ya?
Sudah jauh lebih baik, Pak. Lukanya juga sudah mulai mengering.
pak kalau begitu saya perlu isi dulu sebentar ya pak
aku bisa pergi sekarang aku bisa ketemu dengan nailah
Tiara, belajar yang rajin ya, jangan nakal.
Loh, kok masih di sini aja?
Ayo Tiara, masuk kelas.
Nanti ya, Mama mau pastiin dulu Tiara benar-benar masuk kelas.
Mama, masa sama cucu sendiri curiga sih?
Sama Tante Maya udah pergi.
gue nungguin intan aja deh
Intan nggak? Enggak.
Bella.
kamu ngeliat intan enggak
Kita ke dalam.
Bentar, bentar. Bel udah bunyi. Kok Intan belum datang juga ya? Gak tahu deh. Ayo.
Monik, kamu ngeliat Intan nggak?
Aku belum lihat Intan.
Kayaknya belum datang deh.
Selamat pagi, Bu.
Kita mulai pelajaran IPA ya.
Sekarang kalian buka buku paket kalian halaman.
35. Intan kok belum datang juga ya?
Semoga dia gak kenapa-napa ya Allah.
Aku pergi dulu ya.
Mama jangan ke mana-mana. Di sini aja sama Eyang.
Sayang, bukannya hari ini kita nanti sore ke rumah papa?
Iya mah, nanti sore kita ke rumah papa.
Ya udah, tapi kamu pulang cepet ya.
Yaudah, hati-hati ya.
Sampai kapan anak itu harus berbohong?
atau harus berbohong demi menyenangkan nailah
Semoga Naila masih mau memaafkan aku.
Ini saya Ardi, Bu.
Maaf Mas, mau ketemu siapa ya?
Mau ketemu sama Ibu Narsi atau enggak Naila?
Oh, kebetulan mereka udah nggak tinggal di sini lagi.
Nggak tinggal di sini?
Iya, kemarin mereka diusir dari rumahnya sama dua orang lelaki.

Katanya sih rumah ini udah dijual sama seseorang.
Tapi Bu Narsihnya nggak merasa menjualnya.
Kenapa seperti itu?
Bu Narsi nggak jual rumah ini, tapi ada orang yang ngaku rumah ini.
Pasti ada sesuatu yang gak beres.
Ibu kira-kira tahu nggak di mana mereka tinggal sekarang?
Oh, masalah itu saya kurang tahu, Mas.
Sama-sama. Mari, Mas.
Kamu pergi ke mana, Nay?
Kalian tinggal di mana sekarang?
Tante, aku takut terjadi apa-apa sama Intan, Tante.
Kasian dia, Tante.
Ya udah, kita cari Intan di rumahnya ya.
Ya Allah, Mak.
Aduh, hati-hati nak, kamu kenapa?
Diikat dulu, Nak, biar kamu nggak kesandung lagi.
Ya, makasih ya, Dek.
Sebentar ya air putihnya.
Yaudah yuk, kita lanjut cari ya.